Macet memang kerap dikeluhkan warga Jakarta dan sekitarnya.
Termasuk bagi yang ingin menuju Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Namun, kini warga bisa bernafas lega setelah pemerintah secara resmi mengoperasikan kereta bandara.
Transportasi terbaru ini diresmikan 2 Januari lalu.
Setelah sukses melakukan tahap awal uji coba operasional 26 Desember 2017 sampai 1 Januari 2018.
Kereta bandara nantinya akan memiliki rute Stasiun Manggarai, Sudirman Baru,
Stasiun Duri, Batu Ceper, dan tujuan akhir Stasiun Bandara Soekarno-Hatta.
Namun, saat ini perjalanan kereta baru beroperasi dari Stasiun Sudirman Baru dan Batu Ceper.
Satu kali perjalanan, kereta dapat menampung 272 penumpang.
Untuk mengakomodasi kebutuhan warga dengan jadwal penerbangan.
Saat ini kereta beroperasi paling pagi pukul 4 lebih 21 waktu Indonesia Barat dari Stasiun Sudirman Baru.
Sedangkan jadwal paling malam pukul 23.10 waktu Indonesia Barat dari Stasiun Bandara Soekarno-Hatta.
Kereta bandara berangkat setiap 30 menit sekali dengan waktu tempuh 56 menit jika berangkat dari Stasiun Sudirman Baru.
Dan 15 menit untuk perjalanan dari stasiun Batu Ceper.
Tarif tiketnya pun bervariasi, yang paling mahal Rp70.000 jika berangkat dari Stasiun Sudirman Baru.
Dengan adanya kereta ini, perjalanan menuju bandara nantinya dipastikan bebas macet. Salah satu proyek strategis nasional ini juga diyakini akan meningkatkan mobilitas serta menjadi solusi untuk mengurai kemacetan.
Menuju Bandara Internasional Soekarno-Hatta. Ya, akhirnya Jakarta memiliki kereta api bandara ya.
Saya saat ini sedang berada di Stasiun Sudirman Baru.
Ini merupakan stasiun kereta api yang baru yang nanti bisa membawa para penumpang dari Jakarta langsung ke Bandara Soekarno-Hatta.
Tentu saja ini merupakan ya alternatif ya dari jalur-jalur yang kita gunakan untuk menuju bandara saat ini.
Dan diharapkan tentu saja akan lebih mempercepat, mempermudah, dan mengurangi ya jumlah jam yang diharuskan untuk menempuh perjalanan ke airport.
Dan saat ini saya sudah ditemani oleh Menteri Perhubungan kita, Pak Budi Karya Sumadi.
Mungkin kita ingin lebih tahu lagi.
apa kira kira yang diharapkan
Kira-kira yang diharapkan dengan adanya kereta api Bandara Soekarno-Hatta ini?
Dan juga mungkin rencana-rencana Menteri Perhubungan ke depan untuk membuat ya konektivitas di seluruh Indonesia ini.
Khususnya tentu saja dalam hal transportasi jauh lebih mudah, lebih efisien, dan tentu saja lebih terjangkau.
Halo Pak Budi, apa kabar?
Halo, baik baik.
Selamat ya, ini kita berada di Sudirman Baru.
Serasa sudah berada di airport ya, Pak Budi ya. Luar biasa.
Kalau kita lihat di belakang ini.
Bagaimana sebagai seorang menteri?
Yang selama ini melihat, mensupervisi, dan kita sebenarnya sudah lama menunggu.
Harusnya dari tahun 2004.
medan saja sudah dari tahun dua ribu tiga belas
2013. Jakarta.
Akhirnya baru sekarang. Bagaimana perasaannya? Dan
Bu Desi, memang amanah di perhubungan ini luar biasa.
Bahkan Pak Presiden secara khusus meletakkan fungsi perhubungan dalam visi Nawacita.
Kita memang harus sadar bahwasanya.
Konektivitas di Indonesia ini belum pada strata yang memuaskan.
Nah, oleh karenanya ada satu pemikiran yang jelas-jelas Bapak Presiden menyampaikan.
Kita jangan malu mengatakan bahwasanya kita kurang.
Karena pada saat kita tahu bahwasanya kurang, effort kita untuk mengejar itu lebih banyak.
Kita kan ceritanya mau bersaing secara internasional.
Secara ekonomi, secara amatan internasional, kita memang dimungkinkan untuk bersaing.
Nah, oleh karenanya amanah kepada kami untuk melakukan effort semaksimal mungkin.
Tidak mudah, menantang, tapi itu justru membahagiakan untuk kita.
Nah, oleh karenanya dari konsep yang besar kita juga membuat langkah-langkah kecil.
Langkah kecil tapi nyata.
Besar tetap kita buat, langkah kecil nyata.
Kita tahu kelihatannya mudah membuat dari Jakarta ke bandara.
Tetapi kita harus membebaskan tanah pemukiman penduduk.
Kita harus mengkolaborasikan dengan banyak instansi.
Tapi ya alhamdulillah, walaupun susah kita bisa lihat ini bisa kita mulai.
Masih banyak kekurangan.
Tetapi kita udah memulai.
Dan insya Allah kalau kita sudah memulai apa yang kita cita-citakan, insya Allah Tuhan kasih.
Langkah awal itu penting sekali.
Apalagi kalau sekarang masyarakat sudah mulai bisa merasakan bahwa wah ini sesuatu yang ternyata akhirnya kita miliki.
Dan memang kalau di Indonesia ini masalah pembebasan lahan dan lain sebagainya kan sangat problematik.
Inilah yang selama ini infrastruktur kita sehingga begitu terhambat ya.
Karena hal-hal seperti ini.
Tapi untuk evaluasi pertama, karena ini masih dalam tahap istilahnya soft launching lah.
Apa evaluasi khusus untuk operatornya PT?
Memang kalau ini kita sebenarnya ingin sekali headway-nya itu paling tidak 15 menit.
Setiap 15 menit ada kereta.
Tetapi karena ada hubungannya dengan sistem.
Kereta-kereta yang ada di Jabodetabek, kita baru bisa headway-nya 30.
Hanya setiap 30 menit ada kereta yang mengangkut kira-kira 270 orang.
Nah, dalam waktu tidak sampai 1 tahun, headway 15 menit itu harus dicapai.
Itu yang pertama.
Jadi berarti harus ada integrasi yang jauh lebih baik ya. Yang baik.
betul betul yang baik itu
Karena kalau kita memaksakan di sini, ada penumpang lain yang harus dikorbankan.
Nah, ini memang penumpang pasti tanya, kok nggak 10 menit, kok nggak 5 menit?
Karena setengah jam apalagi kalau pesawatnya.
Nah, oleh karenanya dalam kesempatan ini saya mengintensifkan juga bus.
Hari-hari ini ada bis dari Pondok Indah menuju ke Cengkareng.
Relatif sama, kira-kira 1 jam juga.
Dan lebih murah gitu.
Nah, kembali lagi ke sini.
Nah, oleh karenanya saya minta kepada PT Railink untuk konsentrasi untuk membuat SLA, level of service-nya itu baik. Ya.
Dan harganya terjangkau.
Tadinya dalam FS kita sudah setuju 100 ribu.
Tapi Bapak Presiden kemahalan tuh.
Padahal yang di Medan kan 100 ribu.
Ribu, di sini 70.000.
Jadi kita jual mobil, terus nanti cari uang dari yang lain.
Nah, ini juga kita harus pikirkan, dia punya konektivitas di bandara.
Di bandara kita punya namanya Skytrain.
Antara terminal.
Dari sini kita berangkat saat ini pertama kali 55 menit.
Di sana ada stasiun utama, terus bisa dikirim lagi atau menggunakan Skytrain ke Terminal 1, 2, 3, atau sebaliknya begitu.
Nanti kalau sudah 15 menit headway-nya, kira-kira jangkauan waktunya itu 45 menit.
Jadi lebih
Lebih cepat ya.
Kita break sebentar.
Karena di atas kan kita dilihat di sini ada pintu peron, tapi ternyata juga ada ruang tunggu eksekutif.
Toko, kafe, ATM dan lain sebagainya.
Mungkin kita perlu lebih rinci lagi apa apa saja fasilitas yang bisa dinikmati oleh masyarakat di sini.
Biasanya kalau kita ke stasiun kan, wah kesannya.
Kurang menarik lah, sibuk dan lain sebagainya.
Tapi kini kita kesannya sudah seperti berada di airport.
Mungkin kita naik ke atas ya Pak Budi.
Ini jadi total pembangunannya memakan waktu cukup lama juga ya, Pak?
Ya, hampir 2,5 tahun.
Tapi memang lebih banyak domainnya adalah pembebasan tanah.
Jadi saat-saat terakhir itu kita harus membongkar satu lingkungan industri.
Yang komplikasinya dengan mereka harus rutin, harus memindah.
Jadi ada tahap-tahapan yang kita nggak bisa memaksakan mereka.
Jadi kita naik ke atas lihat fasilitas apa apa saja yang ditawarkan ya di sini.
Ini jadi total pembangunannya.
Ini adalah pembebasan tanah. Jadi saat-saat terakhir itu.
Lingkungan industri.
Aplikasinya dengan mereka harus rutin.
Harus memindah. Jadi ada.
Kan kereta apinya kan masih buatan Korea Selatan ya kalau tidak salah.
Ini kira-kira konsep baik dari bentuk atau arsitekturnya dan juga tipe kereta apinya itu negara mana yang kita?
Kalau kereta api sudah buatan Indonesia.
oh sudah buatan indonesia
Buatan Inka. Buatan Inka. Ya.
Ada beberapa teknologi kita kombinasi dari Korea, juga dari China, dari Jepang kita kombinasi.
Yang di Medan ya. Ini
Yang di Medan itu masih Korea.
Jadi kita sudah belajar banyak gitu dari kesalahan.
Dan sekarang ini Inka tidak saja untuk Indonesia, sudah ekspor ke beberapa negara. Luar biasa.
Nah, ini juga merupakan kebanggaan kita ya. Sekarang kita karya anak bangsa sudah bisa digunakan dan menjadi manfaat yang sangat baik ya bagi kita semua.
Nah, di sini ada berbagai macam fasilitas.
Apa yang membedakan ya pengalaman bagi.
Para penumpang yang menggunakan stasiun ini sekarang.
Yang membedakannya dengan stasiun-stasiun yang selama
Memang ke depan di sini ini akan kita buat sebagai bagian dari airport.
Bahkan mereka yang akan berpergian bisa check in di sini dan bisa menyerahkan barangnya di sini.
Jadi langsung bisa check in di sini.
Tapi ini ada takes time lah gitu ya.
Oleh karenanya suasananya kita buat seperti airport.
Dan bahkan kalau menurut catatan.
Dan dia itu sangat mobile ya.
Nah, oleh karenanya situasinya kita buat ada kafe, ada ruang temu dan sebagainya.
Sehingga bisa saja mereka berkumpul dulu ke ruang-ruang rapat di sana.
Rapat dulu baru pergi.
Atau dia datang ke sini rapat terus pergi lagi.
Jadi ini suasananya sangat business minded ya.
Jadi ini sebenarnya target marketnya ditujukan ke bagi orang-orang yang
Mungkin sebelumnya mereka menggunakan mobil pribadi. Betul.
Jadi memang kalau diumpamakan ya.
Kita sekarang ini minimal satu hari itu adalah 11.000 orang. Gitu ya.
Bayangin ada 11.000 mobil yang ke sana.
Nah, ini yang harus kita manage dengan baik.
Dan dengan kita memanage ini, maka secara sistematis jumlah kendaraan yang ke bandara itu akan berkurang. Ya.
Nah, dengan ini juga sebenarnya kita punya konsep yang namanya transportasi massal.
Itu kereta api, ya, itu bus, itu LRT, MRT.
Ke depannya Jakarta, Surabaya, Bandung, Medan itu akan turun penggunaan kendaraan individu.
Dan kita gunakan kendaraan massal.
Mungkin Bu Desi tahu di Jepang kita akan lebih pasti menggunakan kereta api daripada menggunakan kendaraan sendiri.
Dan juga kereta api lebih aman. Lebih aman.
Dan juga bisa mengangkut jumlah manusia penumpang lebih banyak.
Eco friendly dan juga tepat waktu ya.
Apalagi kalau di Jepang kan kalau berangkatnya jam sekian.
Harus sampai siap.
Nanti ini mungkin bagian dari service yang harus diberikan.
Semuanya harus tepat waktu.
Itu membeli tiket di mana?
Ini bisa dilakukan online ya?
Tapi saya lihat di situ ada.
Memang diupayakan one day ini semuanya akan online.
saya memang tidak bisa
ini memang mengamanakan kepada railing
Ini contohnya di sini.
Samakan saja level of service dengan kereta api.
Sehingga mereka pengguna kereta api yang sekarang ini sudah 1 juta.
Mereka familiar dengan cara-cara ini.
Jadi dia menggunakan etiquette dengan cara-cara yang simple sekali.
Dan tren kita kan memang ke digital semuanya.
Kita lakukan itu.
Dan masyarakat juga sudah mulai terbiasa ya dengan membeli sesuatu online.
Ini mengenai.
Kita lihat misalnya di Medan kan 100 ribu.
Sementara ya hitung hitungan dari PT Railing kan juga sedianya kan 100.000 per tiket.
Tapi Pak Presiden meminta diturunkan 70 ribu.
Sehingga tadi Pak Budi mengatakan harus ada sumber dana lain.
Mendapatkan sponsor dan lain sebagainya.
Ini apa sebenarnya pemikiran di balik itu?
Apalagi tadi Pak Budi mengatakan bahwa targetnya kan sebenarnya pebisnis.
Dan jumlahnya kan juga tidak terlalu banyak ya.
Ada setiap kereta api penumpangnya 270 sekian lah.
Jadi perlu diketahui oleh khalayak.
Bahwasanya selama ini yang namanya kereta api itu dibangun dengan kantongnya pemerintah semuanya.
Kereta bandara adalah satu inisiasi dari pemerintah yang mengamanahkan kepada swasta.
Dalam hal ini anak perusahaan dari BUMN, PT Railing.
Jadi semua uang yang dikeluarkan ini uang komersial.
Sama saja dengan yang lain.
Mereka pinjam di bank, kena bunga segalanya.
Artinya ada suatu pendekatan finansial yang harus dilakukan oleh mereka.
Mereka membuat suatu studi dan dari studi itu kepada kami, kepada Kementerian Perhubungan.
Itu mereka membutuhkan tarif 100 ribu.
Kita sudah setuju.
Berdasarkan hitung-hitungan.
Hitung-hitungan matematis.
Yang penting kan tidak boleh rugi.
Nggak boleh rugi.
Ya.
Karena ini akan menjadi model di kota-kota yang lain.
Tapi memang kalau kita hitung-hitung 100 itu ya rada-rada mahal dikit gitu ya.
Kita memang.
Merasa itu ya.
Psikologi Psikologisnya wah kok 100 gitu ya.
Karena ada digitnya juga lebih banyak. Iya.
Pak Presiden memang orang pembisnis juga gitu.
Jadi kita harus memberikan sesuatu yang ringan kepada masyarakat.
Supaya mereka concern di sini.
Dan kita mendapatkan jumlah.
Nanti kalau kita mendapatnya jumlah, dengan gampang kita mereplikasi ini ke tempat-tempat yang lain.
Dan kita butuh simpati dari masyarakat dan menolong masyarakat.
Seperti yang disampaikan tadi.
Kita memang saat ini konsentrasi dengan mereka-mereka yang biasanya berbisnis.
Yang mereka pergi pagi, pulang malam.
Dan yang berkantor di sekitar ini.
Sekarang ini kira-kira 11.000.
Dari kalkulasi kita memang belum terlalu banyak.
Nanti kalau headway-nya menjadi 15 menit,
Pakai sopir, pakai pengawal gitu ya.
Nah, makanya ini akan ada pengurangan.
Nah, oleh karenanya.
Karena ini menjadi suatu model finansial.
Satu pendanaan infrastruktur.
Kami memang sangat concern dengan ini.
Supaya railing tetap jalan dengan bagus.
Tapi nggak boleh rugi.
Dan bisa, yang penting bisa direplikasi di kota-kota lain.
Karena ini merupakan bagian lah dari konektivitas yang dirancang.
Bagian dari blueprintnya dari perhubungan itu sendiri.
Tapi ngomong-ngomong kira-kira berapa lama sebelum bisa break even lah istilahnya?
Karena ini kan juga masih ada stasiun yang Manggarai.
Dan jumlah ininya lah perjalanannya ke bandaranya juga mau tidak mau harus ditingkatkan kan.
Break even-nya memang kira-kira 10 tahun.
Hanya saja memang ada beberapa yang di-carry oleh induknya.
Ada yang di-carry oleh AP2.
Ada yang di carry KAI.
Tapi kita sudah memulai.
Kita sudah memulai satu korporasi.
Yang membuat fasilitas untuk masyarakat.
Ini satu langkah yang berani dari teman-teman BUMN.
Saya pikir harus kita apresiasi.
Dan cara ini kita upayakan nanti.
Nanti ada investor yang dari BSD mau ke sana.
Tidak mesti BUMN.
Nah, kita sudah punya formatnya gitu ya.
Jadi saya pikir.
Jadi mereka mendapatkan konsesi katakanlah berapa tahun.
Tahun, 40 tahun.
Tarif-tarif sesuai ini.
Dan untuk di bandara ini.
Dengan kita mengenakan 70.000.
Atau nanti bisa lebih banyak.
Ini memang memberikan harapan.
Bagi swasta juga ikut di sini.
Saya sudah beberapa orang menawarkan diri untuk yang dari Jakarta Barat ke bandara.
Saya pikir ini harus kita lakukan dengan cepat.
Kita istirahat sebentar, Pak Budi.
Tapi masih banyak yang perlu kita tanyakan.
Khususnya bagaimana rencana Menteri Perhubungan ke depan ya.
Untuk membuat transportasi.
Khususnya transportasi umum di Indonesia itu juga jauh lebih baik.
Dan tentu saja lebih terjangkau dan tersedia di mana-mana.
yuk kita sambil lihat lihat dulu pak budi
terima kasih pak budi
terima kasih pak budi
terima kasih pak budi
terima kasih pak budi
terima kasih pak budi
Dan memang kita harus akui.
Kita masih sangat terbelakang.
Dibandingkan saja dengan negara tetangga seperti di Thailand.
Bahkan di Myanmar ya saya lihat.
Transportasi umumnya itu jalan.
Kalau di Indonesia ini masih begitu sulit ya untuk dikembangkan.
Padahal kan pilihannya sebenarnya banyak.
Udara, laut, darat, air, dan sekarang juga ada online.
Kira kira dari segala macam pilihan untuk konektivitas transportasi umum ini.
Bagaimana nih prioritas seorang Menteri Perhubungan saat ini?
Apa apa saja yang memang mau tidak mau harus dicapai sesuai target kalau bisa.

apa yang bisa diberikan oleh para penerbangan
Jam sebelum pesawatnya berangkat. Tapi kalau ke sini saya.

I don't know whether it's going to be good or bad.
I will let you know another day.
It's running well or not. But it's a great
Grateful to Jakarta for.

tapi ini adalah ide yang bagus dan saya sangat bersyukur dengan jakarta
Akses.

Apalagi kalau di

Bagus, cuma untuk saat ini saya tadi ke toilet.
Masih belum ada yang jagain, terus tisu juga ada, masih nggak ada sama sekali.
Yes, I mean, this should be a lot better than the ones in London.
The one in London only.
Goes to one station. Eventually this

Tapi saya lihat ke depannya udah ada persiapan-persiapan.
Harapannya sih nanti bisa lebih komplit agar kebutuhan pelanggan dan penumpang bisa terpenuhi.
Kalau menurut saya sih nggak mahal ya.
Karena itu kan udah pasti.
Sedangkan kalau misalnya dengan kendaraan yang lain itu yang nggak pasti, ya nggak masalah 70.000.
Kalau untuk sendiri mungkin oke.
Tapi kalau untuk mungkin satu keluarga gitu mungkin kerasa ya.
Misalnya ada satu keluarga ada 4 orang, 70 kali 4, 280, mungkin bisa lebih ekonomis lagi harganya.
Ya, kita lanjutkan insight bersama Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Kita ingin ketahui ya lebih detail lagi, lebih lengkap lagi strategi Menteri Perhubungan khususnya mengenai transportasi umum.
Konektivitas dan apa apa saja.
Yang direncanakan ke depan Pak Budi ini 1,5 tahun ya sekarang sudah menjabat.
Pasti banyak juga suka dukanya, khususnya bagi transportasi umum di Indonesia.
Bukan saja di Jakarta, ini seluruh negara ini.
Ini menjadi masalah dan memang kita harus akui kita masih sangat terbelakang.
Dibandingkan saja dengan negara tetangga seperti di Thailand, bahkan di Myanmar ya saya lihat.
Transportasi umumnya itu jalan.
Kalau di Indonesia ini masih.
Begitu sulit ya untuk dikembangkan.
Padahal kan pilihannya sebenarnya banyak.
Udara, laut, darat, air, dan sekarang juga ada online.
Kira kira dari segala macam pilihan untuk konektivitas transportasi umum ini.
Bagaimana nih prioritas seorang Menteri Perhubungan saat ini, apa apa saja yang memang mau tidak mau harus dicapai sesuai target kalau bisa?
Sebelum tahun 2019.
Jadi memang amanah konektivitas itu harus kita terjemahkan.
Secara menyeluruh.
Oleh karenanya ada keyword yang kedua.
Artinya kalau kita berpikir, membangun, mengembangkan, jangan berpikir soal Jawa saja.
Kita harus bicara tentang Maluku, tentang Papua, tentang Sulawesi, Kalimantan, dan Sumatera.
Nah, oleh karenanya ada dua program yang kita lakukan.
Satu adalah Indonesian centris.
Yang kedua adalah program-program yang sifatnya.
Di daerah-daerah yang padat pemukiman.
Yaitu angkutan massal di perkotaan dan konektivitas antara kota ke kota di pemukiman yang padat gitu.
Saya mungkin bicara mengenai konektivitas antara pulau atau Indonesian centric.
Kita negara kepulauan.
Ini salah satu challenge juga ya bagi negara ini.
Nah, di sini memang yang dominan adalah angkutan laut dan angkutan udara.
Angkutan laut dimotori dengan tol laut, ya, tol laut.
Tol laut hakikinya adalah mengurangi disparitas antara Indonesia Timur dan Barat. Ya.
PDB-nya juga rendah sekali gitu.
Dan dibuktikan pada saat kita menjalankan tol laut, ternyata banyak sekali hal-hal yang kurang harus kita improve.
Kita mengambil halal itu.
Satu, kita melakukan konektivitas laut supaya logistik bagus.
Penumpang juga mendapat jaminan dari satu ke satu ke satu.
Dan yang lain adalah membangun satu harapan ekonomi baru di Indonesia bagian timur untuk mengangkut barang dari timur ke barat.
Yang selama ini jauh lebih mahal ya akibat logistik.
Tapi contoh-contoh kekurangan atau gap yang selama ini dialami dengan.
Tidak efisiennya atau mahalnya atau kurangnya transportasi antar pulau itu.
Apa apa saja, Pak?
Ya pasti karena gini.
Persoalannya adalah memang secara ekonomis belum menarik di sana.
Keinginan mereka untuk bergairah untuk memproduksi sesuatu agar ekonomi menjadi bagus belum ada.
Nah, oleh karenanya memang kita punya konsep.
Kita supply aja kapal-kapal itu supaya nanti trade itu terbangun. Ya.
Kalau trade itu terbangun, maka economic skill-nya terbangun, maka itu menjadi lebih bagus.
Karena tanpa kita memberikan suatu supply lintasan shift itu tidak terjadi.
Jadi tol laut itu adalah satu konsep yang baik sekali membuka mata kita.
Bahwasanya banyak persoalan di Indonesia Timur yang harus kita selesaikan.
Nah, itu lakukan.
Nah, sekarang masyarakat Indonesia Timur banyak juga yang sudah mulai baik ekonominya.
Beralih ke udara.
Nah, artinya ini juga memberikan suatu harapan bagi kita bahwasanya.
Saudara kita Indonesia bagian timur ingin bergerak ke barat.
Dan ini menunjukkan dia punya daya beli dan dia punya keinginan untuk membentuk.
Nah, ini memang kita tindak lanjutin dengan membangun bandara.
Dengan membangun pelabuhan.
Dengan mengajak swasta untuk menjalankan rute-rute baik laut maupun darat.
Persoalannya banyak sekali.
Menantang dan satu-satu kita selesaikan dengan baik.
Udara yang lain adalah konektivitas antar negara.
Laut dan udara.
Sekarang ini kita praktis tidak lead.
Bayangkan negara yang penduduknya lebih dari 200 juta.
Menjadi bagian dari negara yang penduduknya cuma 2 juta.
Nah, ini tekad kami untuk menjadikan.
Priok, Bitung, Kuala Tanjung untuk laut.
Soekarno-Hatta dan Bali sebagai hub internasional.
Harusnya kita jadi hub.
Bukan Singapura itu jadi hub ya. Iya.
Nah, oleh karenanya kita push dan ini sudah mulai terlihat.
Kita tidak bayangkan ada kapal yang kapasitasnya 9.000 kontainer.
Sudah di Priok, setiap minggu ada.
Yang dulunya ke Singapura itu lebih mudah dan lebih cepat.
Kita akan lakukan Priok all out.
Ranking internasionalnya mulai naik.
Kita inginkan menjadi hub.
Jadi fungsi-fungsi pelabuhan internasional ini harus kita tingkatkan.
Supaya ada satu kebanggaan.
Ada satu dorongan kita terhadap dunia pariwisata dan logistik.
Nah, ini seperti saya tadi katakan.
Ada langkah-langkah kecil.
Saya diskusi dengan stakeholder.
Kita selesaikan satu-satu.
Berarti pembangunan pelabuhan itu mau tidak mau harus segera diselesaikan.
Nah, apakah semua ini ya, khususnya tadi kan bandara.
Walaupun kita lihat ada effortnya.
Sekarang kita sudah ada Terminal 3 dan lain sebagainya.
Ini saat ini memang sesuai dengan shadow.
Karena seperti kita ketahui, membangun infrastruktur di Indonesia punya masalah.
Punya tantangan sendiri.
Belum dari pendanaannya.
Belum dari pengerjaannya dan lain sebagainya.
Apa kira-kira yang masalah yang paling
Terobosan tertentu.
Satu kan kita punya keterbatasan dana.
Yang kedua adalah level of service.
Nah, oleh karenanya kita memang akan menggalakkan PPP.
Atau lebih istilah dari Kementerian Keuangan KSP.
Kita akan mengerjasamakan kurang lebih 20 pelabuhan.
Jadi swasta silahkan dapat konsesi 20 tahun.
Bandara ada 10 bandara.
Mereka boleh kerjasama.
Uang-uang yang selama ini kita gunakan untuk itu.
Kita pakai untuk membangun yang kecil-kecil.
Bahkan yang besar.
Kita berikan kesempatan kepada.
Melakukannya secara komersial.
Supaya APBN tidak ke sana lagi.
Iya, APBN nanti bisa fokusnya justru.
Untuk yang public service obligation ini.
Untuk konektivitas Indonesia sentris.
Karena ya pemerataan ini salah satu yang membuat Indonesia ini sangat timpang ya ekonominya.
Kalau kita membuat speed ini cepat,
Kami harus punya.
Uang 1.300 triliun. 1.300.
Sementara budgetnya per tahun.
Budgetnya yang langsung cuma 250 triliun.
Dengan macam-macam menjadi 500 triliun.
Jadi ada gap 750 triliun.
Nah, inilah yang kadang-kadang kita harus kreatif.
Ngajak semua orang terlibat di sini.
Jadi seberapa menarik bagi swasta, khususnya investor?
Bukan saja lokal, domestik, tapi asing.
Terhadap proyek proyek seperti ini?
Nah, ngomong-ngomong soal target dan kira-kira yang sedang dikerjakan sekarang.
Kalau tidak salah kan yang Trans Sumatera itu.
Nah, itu bagaimana? Apa kabar pembangunannya?
Apakah sesuai dengan target?
Apakah bisa nanti antara Sumatera Utara dan Aceh bisa terkoneksi lewat kereta api?
Nah, kereta ini memang kita akan pilah-pilah.
Satu sisi kita boleh punya cita-cita.
Tapi lakukanlah dengan realistis ya.
Kita akan membuat klaster, dua klaster.
Klaster pertama adalah Sumatera Selatan.
Dari Lampung ke Palembang.
Klaster kedua adalah di utara.
Dari Dumai ke Sumatera Utara sampai Aceh.
Nah, itu sedang kita bangun.
Itu mungkin 2019 akan selesai. Ya.
Dengan suatu level of service yang baik.
Di luar Sumatera, kelihatannya kita baru akan bicara tentang logistik.
Itu di Kalimantan, di Sulawesi, bahkan mungkin nanti di Papua.
Karena kalau itu menjadi kereta penumpang masih kurang gitu.
Dan sekarang masih banyak ini penerbangan yang murah ya antar pulau.
Jadi makanya kalau yang Sumatera, pemerintah mengeluarkan dana.
Untuk yang logistik kita kerjasama dengan swasta.
Nah, budget yang dimiliki oleh Menteri Perhubungan ini.
Ini kan ada keinginan juga untuk berpartner ya KSP itu sendiri.
Kira-kira budget yang Anda miliki ini fokusnya Jadi ada satu.
Untuk mana saja? Secara makro.
Dalam 5 tahun, kalau kita membuat speed ini cepat,
Kami harus punya uang 1.300 triliun.
Sementara budgetnya per tahun.
Budgetnya yang langsung cuma 250 triliun.
Dengan macam-macam menjadi lima.
Jadi ada gap 750 triliun.
Nah, inilah yang kadang-kadang kita harus kreatif, ngajak.
Semua orang terlibat di sini.
Jadi seberapa menarik bagi swasta, khususnya investor?
Bukan saja lokal atau domestik tapi asing.
Terhadap proyek proyek seperti ini?
Jadi pertama kali kita harus memberi contoh, ya.
Menjadi contoh dengan suatu regulasi yang memang friendly.
Mudah, tidak mempersulit.
Yang kedua dengan contoh.
Kedua itu di kereta Jabodebek.
Yang ketiga Kertajati.
Ketiganya itu masih semi.
Jadi artinya kita berikan amanah itu kepada korporasi sebagai pengelola.
Tetapi tarifnya kita subsidi.
Jadi ada insentif.
Ada insentif ya.
Kertajati juga gitu.
Kita berikan pada pemerintah daerah.
Tapi sebagian fasilitas pemerintah yang masuk.
Nah, ini terbukti baik.
Kereta Jabodebek dengan investasi 29 triliun.
Itu mestinya kantong pemerintah 29 triliun keluar semuanya.
Sekarang kita tugaskan PT KAI.
Mereka mendapatkan modal PMN sebanyak 8 triliun.
Terus mereka pinjam.
Di situ bahkan bukan bank pemerintah.
Yang bagus adalah mereka investasi.
Selisih kemampuan dari masyarakat itu kita subsidi.
Selama 16 tahun.
Ribu dari masyarakat.
Dengan itu, maka uang yang dikeluarkan pemerintah lebih rendah dari 29 triliun.
Nah, ini investasi investment dari luar sudah mau.
Untuk masuk ke situ. Nah, ini.
Minimal harus ya harus ada contohnya.
Dan itu bisa direplikasi.
Dan juga ya terbukti bahwa ini bukan proyek yang merugikan.
Biasanya kan infrastruktur memang membutuhkan waktu yang cukup lama.
Sehingga komitmennya kan juga harus sangat jangka panjang.
Tadi disebutkan kan ini ada misalnya yang transportasi antar daerah.
Tapi juga di dalam kota itu sendiri.
Ini berarti kan harus ada kerjasama yang baik dengan pemerintah daerah.
Selama ini bagaimana Pak Budi?
Karena ini biasanya menjadi sumber inilah gesekan atau friksi antara daerah dan pusat.
Diskusi kita intensif.
Saya memberi contoh Jakarta, Bandung, Surabaya, Solo, Medan.
Itu semuanya kita kerjasama dengan pemerintah daerah.
Yang akan datang kita minta mereka lebih besar.
Surabaya, Bu Risma mau bikin tram.
Oke, kita bantu.
Kita bantu dari investasi 4 triliun, 2 triliun.
Yang 2 triliun Pemda dengan yang lain. Ya.
Solo juga demikian.
Bandung juga demikian.
Jadi saya pikir di era sekarang tidak mungkin pemerintah pusat itu sendiri.
Dan saya sangat bangga dan sangat sangat apresiasi pemerintah kota itu punya keinginan, punya visi ya ke depan.
Bahwasanya angkutan massal itu menjadi suatu keniscayaan.
Jadi mereka tidak mungkin tidak ke sana.
Nah, oleh karenanya kita support.
Karena kalau kita punya duit lebih, ya kasih ke Kalimantan, Sulawesi yang memang mereka nggak punya daya di APBD-nya terbatas. Gitu.
Dan selama ini bagus ya komunikasinya.
Karena biasanya itu yang sering menjadi inilah friksi lah antara daerah dan.
Saya bahkan berani mengatakan gini, Pak Wali, Pak Gubernur, saya diamanahi Presiden untuk membuat konektivitas itu bagus.
Kita yakin atau kita tahu peraturan kita itu belum sempurna.
Silahkan buat konsep, kalau ternyata peraturan saya itu menghambat Bapak, kita rubah peraturan itu.
Jangan peraturan itu yang menghambat kita gitu. Jadi saya
Cair sekali sama.
Komunikasi mungkin kuncinya dalam hal ini.
Kalau ini pelabuhan bagaimana? Karena ini kan lebih sulit ya.
Ini biasanya sumber dari cekcok ini.
Karena ini kepentingan untuk daerah atau kepentingan nasional ini kadang-kadang kan rancu.
Ini bagaimana ke depannya?
Memang Apalagi kalau tol laut ini mau sukses. Pelabuhan ini memang punya komplikasi yang banyak.
Karena apa? Di sini banyak duitnya. Ya.
Dan ini ada kebanggaan daerah.
Masalah yang paling besar.
Dengan daerah yang memang saya belum bisa meyakinkan mereka.
Ada ego sektoral dari pemerintah provinsi.
Dia bilang, saya mesti direct call.
Saya harus ekspor.
Berapa banyak sih ekspornya gitu.
Akhirnya ekspornya ke Singapura.
Yang jadi hub Singapura. Gitu.
Nah, tapi memang juga harus dipahami.
Kadang-kadang daerah itu tidak mendapatkan hak mereka sebagai pengekspor.
Nah, itu kita akan tata.
Katakanlah dari Sulsel.
Hubnya ada di Jakarta.
Surat ekspornya itu kita minta dari Sulsel.
Supaya mereka yang mendapat haknya.
Saya ketemu dengan Gubernur Maluku gitu.
Wah, saya tuh mau langsung karena apa?
Tapi karena mereka itu sedikit, tidak menarik kan.
Nah, ini harus kita tata bersama ya.
Nah, yang lain adalah di dalam pelabuhan sendiri.
Contohnya Jakarta sudah lebih bagus.
Terus kita compare dengan negara-negara tetangga.
Ternyata banyak hal yang memang harus kita koreksi.
Nah, oleh karenanya saya kemarin untuk tahun 2018.
Minta kepada Dirjen Laut.
Jadikan Priok menjadi lebih murah, lebih mudah.
Jadi saya taruh Syahbandarnya itu sangat junior.
Bukan orang yang senior terus itu.
Supaya mereka nggak ada kepentingan di sini. Nah,
Saya udah ngomong dengan Bu Sri Mulyani.
Dan belum punya kebiasaan-kebiasaan yang jelek.
Ini kursinya bisa di.
ini kan enak juga
Enak juga. Ini enak.
Bisa bawa barang ke sini.
Ada.
Oh, ini. Ya, ya.
ini penting sekali
USB katanya. Ini penting sekali karena sekarang ini kalau kita nggak bisa nge-charge HP, Ini. Wah.
Katanya nggak eksis ini.
Tapi kembali ke safety.
Apalagi misalnya layanan penerbangan atau kapal.
Ini kan kita atau darat ya.
Banyak sekali misalnya bis dan lain sebagainya.
Itu bagaimana untuk memastikan bahwa semua.
Operator itu paham bahwa keselamatan itu sangat sangat penting.
Ini apalagi kita kan ada mudik, ada hari libur.
Nah, ini pasti sering sekali kita dengar kecelakaan ini.
Pengemudinya ugal-ugalan dan lain sebagainya.
Saya pikir ada tiga hal yang harus dilakukan ya.
Pertama, kita harus punya standar.
Yang kedua, kita harus komunikasikan.
Yang ketiga, kita harus melakukan law enforcement.
Nah, itu yang kita lakukan.
Sekarang kita membuat satu standar.
Setelah itu kita tes di masyarakat.
Seberapa jauh masyarakat itu mengikuti standar yang kita tetapkan.
Kita komunikasikan pada masyarakat.
Masih banyak bis yang tidak sesuai.
Setelah itu kita lakukan law enforcement.
Saudara-saudara yang mau berwisata.
Jangan menggunakan bis yang tidak mendapatkan label sertifikasi.
Kalau Anda naik itu, resikonya kecelakaan.
Kalian pulang jalan kaki.
Nah, itu kita lakukan.
Nah, mungkin terakhir karena segala macam ini sekarang teknologi merupakan basis aplikasinya.
Nah, ini termasuk dari transportasi online.
Kita sebenarnya ya bukan saja Uber, Grab dan lain, ojek, Gojek dan lain teman-teman ini.
Ini kan akan menjadi normal lah.
Normatifnya itu akan demikian.
Ini bagaimana dari segi regulasinya?
Karena ya tanpa online online ini saja kan banyak yang offline-nya saja sudah tidak resmi ya.
Ojek itu sendiri saja kan sebenarnya tidak ada regulasinya kan.
Digital online ini adalah suatu keniscayaan. Ya.
Jadi saya secara umbrella mengatakan semua kepada darat, laut, udara.
Bahkan Bandara Soekarno-Hatta sudah menerapkan visi mereka sebagai digital.
Dan Singapura harus kita nyatakan sebagai contoh.
Terminal 4 itu semuanya digital.
Walaupun itu untuk.
Tidak ada orang di situ.
tidak ada orang
Sudah kita tata kami itu.
Yang lain juga demikian.
Tidak ada cash di sana.
Tapi ada satu komplikasi dengan masyarakat yang mungkin juga seperti.
yang ini kita lihat

Yang namanya Uber, Gojek ya.
Dulu kalau ke mana-mana tergantung.
Jemput segala macam.
Sekarang ke mana-mana pakai itu gitu.
Jadi keyword daripada itu adalah namanya digital itu
Larang itu. Jadi.
Itu karena ego kalian.
Ego yang tidak tersentuh.
Dengan suatu kemudahan sehingga Anda.
Dengan suatu cara-cara yang tidak baik.
Kalian harus berpikir untuk berubah.
Nah, saya memang.
Mensiasati untuk memberikan suatu.
Waktu lah. 2 sampai 3.
Tahun ini adalah suatu equilibrium.
Mereka tetap sama-sama eksis.
Harus mau berubah.
Online kita beri regulasi seperti.
Tarif batas bawah.
Kita batasi dengan.
Harus pakai stiker dan sebagainya.
Supaya mereka juga kan ada.
Online yang internasional ingin.
Menguasai. Ya, kita nggak mau.
Kalian boleh masuk, tapi mesti
Sama-sama, nggak boleh menguasai.
Nah, ini pertama kali.
Mendapat tentangan. Tapi lama-lama karena memang
Ya masyarakat memang membutuhkan.
Ya tetap jalan. Nah, oleh karenanya.
Kita ada namanya Peraturan Menteri 145.
satu ratus delapan sedang kita
Sosialisasikan dan secara intensif.
Kita sampaikan kepada bahkan di daerah.
Mau nggak mau sama-sama.
Gimana? Nah, itu sudah mulai.
Tapi penting dengan adanya.
Regulasi ini dan basis hukumnya.
Karena kalau tidak masyarakat berantem.
Di level mereka dan akhirnya konsumen.
Dirugikan. Pak Budi.
Tahun baru, semangat baru kira-kira.
Untuk tahun 2018 ini apa yang kita
Bisa harapkan dari Anda?
Kerja keras apa yang bisa.
Satu, pasti memang.
Harus ada spirit yang baik dari kita ya.
Menantang ya, menantang itu justru.
Membuat kita bekerja dari.
Kita memang pertama kali.
Kita harus kolaborasi dengan Pemda.
Ini harus intensif kita lakukan. Ya.
Yang kedua adalah
Jadi saya sudah minta.
Kepada udara agar mereka.
Itu dekat dengan masyarakat.
Mengerti apa yang dilakukan oleh.
Dibutuhkan oleh masyarakat agar.
Mereka eksis sebagai.
Korporasi, tetapi masyarakat.
Terlayani dengan baik.
Kurangi itu komplain-komplain di laut.
Logistik menjadi satu tumpuan kita.
Kita akan menekan harga logistik itu.
Serendah mungkin ya. Supaya apa?
Competitiveness itu ada.
Dan akhirnya Priok jadi hub.
Kalau kereta api jelas.
Kita buat, insya Allah kita.
Buat dari kota ke kota.
Itu lebih baik.
Harus prihatin. Kita harus.
Ngajak semua stakeholder.
Mereka yang punya satu bus, dua bus.
Sama-sama. Nggak bisa nggak.
Kita harus selesaikan dengan digital.
Karena dengan digital itu.
Ada satu koreksi yang secara tidak langsung.
Kepada mereka semuanya.
Baik. Terima kasih banyak.
Pak Budi, kita.
Baik ini akan menjadi manfaat bagi.
Kita semua. Siapa sih yang tidak senang?
Mimpi itu ternyata sudah bisa menjadi.
Kenyataan dan kita harapkan juga.
Kereta api bandara ini.
Akan memberikan manfaat dan juga.
Mengurangi kemacetan yang.
Selama ini kita alami kalau ke airport. Sekali lagi.
Terima kasih. Terima kasih. Pak Budi. Terima kasih.
Ya, demikian Insight kali ini.
Bersama Menteri Perhubungan Budi Karya.
Tentu saja bagi Anda yang tinggal di Jakarta.
Ini sebuah momen.
Untuk merasakan ya apa.
Masih seperti apa kereta.
Api Bandara Soekarno-Hatta ini.
Rasanya saya juga perlu ya.
Mengalaminya. Harus, mungkin ya, mungkin.
Saya akan coba sekarang ke airport.
Naik kereta api Bandara Soekarno Hatta.
Harus selamat jalan.
Oke, ini jadinya keretanya.
Sudah datang. Ya.
Pak Budi dan saya kita akan segera ke.
Bandara ya. Bandara, asik Berapa menit ke bandara?
55 menit. Yuk kita lihat. Ya.
Masinis kita, Pak, mau foto bareng dengan masinis.
Oh, ini ketemu dengan masinisnya.
Aman ya. Aman ya.
Ternyata masih muda-muda Masih muda-muda ya.
Sekarang kita akan masuk kereta.
Saja fasilitas yang kita
Jadi sekali lagi ini kereta api.
Karya anak bangsa ya. Buatan Indonesia.
Buatan Indonesia. PT Inka.
Made in Indonesia. Apa
Kekhasan dari kereta.
Ini, Pak Budi?
Kereta ini memang standarnya bisnis.
Jadi semuanya mesti duduk. Bisa duduk.
Ya, kalau gitu kita
Dan harus bangga buatan Indonesia.
Ya, ada berapa penumpang?
Pak Budi? Penumpang.
Transit itu kira-kira
Orang. 270 orang. Jadi sekarang harga tiketnya 70.
tempuhnya lima puluh lima menit
Nanti kalau sudah ada.
Jadi 45 menit. Bisa.
Sekarang headway-nya 30 menit.
Nanti 15 menit.
Ini kan enak juga. Iya, enak juga ya.
Ya. Oh, katanya ada tempat charger. Ada Ya. Oh, ini.
Ini penting sekali karena sekarang ini.
Nggak eksis. Yang penting jangan lupa bawa kabelnya.
Dan ke depan.
Waktu menunggu hanya 15 menit.
Dan semakin banyak kereta.
Yang kita miliki, siapa tahu nanti.
Ke depan juga bisa lebih pendek lagi.
Tapi kelihatannya kita sudah harus pergi nih.